Tunggu dulu ya, Pur.
Gue mau nyuruh bini gue dulu nih.
Bikin tempe bacem.
Habis itu anterin gue ke kaki lima ya.
Saya tadi bulak balik, Bu, ke sininya.
Kan emak bilang nggak pakai ongkos kirim.
Biasa itu mah anak kecil main petasan.
Apalagi istri saya nggak suka dengar bunyi petasan.
Tapi kan bukan Bagas, Pak.
Kamu kan tahu petasan itu berbahaya.
Kamu kan tahu, ibu kamu tuh suka takut kalau dengar petasan.
Ibu kamu tuh jantungan.
Pokoknya kamu nggak boleh main petasan lagi.
Kalau ada teman kamu yang ngajakin main petasan,
Pasar beli petasan.
Tapi gue lagi nyari tempe bacem, Bang.
Ngapain nyari tempe bacem?
Ke mana tadi, Bang?
Beli petasan ya?
Anggrek nomor 6 di mana ya, Bu?
Ibu Astinya ada?
Kamu mandi, ngaji, dan ke masjid.
Main petasan lagi.
Enggak, bukan, Bu.
Nih Bu, semuanya 240.000.
Di pasar ada tempe badem nggak ya?
Ngapain sih lu nyari-nyari bacem?
Gue lagi kangen masakan rumah.
Bapak gue nelpon.
Mau buka puasa pakai tempe bacem.
Jadi pengen gue.
Ya elah, susah amat.
Ya udah, lo beli aja tempenya.
Ntar gue suruh bini gue yang bikin.
Bikin tempe bacem.
Masih ada kue keju kagak satu toples?
saya juga pas pak
Pas, Pok. Mbak Yanti, ini ada yang baru mateng.
Tuh, Mbak Yanti itu aja.
Tapi kan masih panas, Pok.
Ya udah, tungguin.
pak tati itu isinya kebanyakan
Tati, itu isinya kebanyakan.
Kok.
Kakak kok dadakan sih ke sininya?
Kan aku udah kasih tahu minggu lalu.
Kalau aku kontrakannya mendadak naik harganya.
Jadi aku nginep sama kamu ya sampai dapat kontrakan baru.
Aku kan telepon kamu minggu lalu.
Aku bilang pengen sementara tinggal di sini dulu.
Nggak ada, lihat deh. Nggak ada telepon kakak, nggak ada SMS kakak tuh.
Halo, Bu, udah terima kuenya?
Salah kirim kue bagaimana, Mak?
Iya, Mak. Ojak tuker lagi.
Kita buka puasa sama apa ya?
Tapi Laras nggak punya bahan-bahannya buat dimasak.
Kita belanja aja.
Yuk.
Mau masak apa?
ya tetrak aku aja mau masak apa

Tunggu dulu ya, Pur.
Gue mau nyuruh bini gue dulu nih, bikin tempe bacem.
Habis itu anterin gue ke kaki lima ya.
Oke, Bang Tajudin.
Saya tadi bulak balik, Bu, ke sini.
Kue keju lagi kagak ada.
Lo kerja kayak Yanti dong.
Lu satu toples aja belum kelar.
Tati kan nunggu kuenya dingin, Mak.
Laras juga biasanya suka beli, Kak.
Beli apa aja?
Kadang soto.
Kadang juga cendol.
Ada kolak nggak?